Biyen susah mlayu.
Sit up. Ngelakuin berapa kali tuh?
Seperti makan gudeg dengan bubur seperti saya.
Ya gue mikir positifnya mungkin gue belum layak gitu aja sih.
Biasanya saya rendam dulu pakai deterjen.
Penduduk ini lu terpilih di sini.
Terkait dari mana pihak pengelola Hotel Sultan.
Tentu tempat tempat penampungan sementara masih terus ditata.
Data ini hanya berganti institusi saja yang kemudian bocor satu di mana.
Tentunya. Karena dari kepolisian pun kalau mereka mempunyai kasus atau perkara di jasa keuangan, mereka minta bantuan OJK juga untuk jadi ahli.
Tapi kalau di UU PDP udah jelas bahwa.
Dan memang di lapangan banyak yang grey area ya.
Jadi kalau giliran dapet yang tough.
Terbaru, pemerintah akhirnya memastikan akan mengimpor KRL baru dari Jepang.
Di situ saya mencari ide gimana ya caranya biar si bubur.
Bukan cuman sekedar roti yang kayak tadi Mas Roni bilang pabrikan, jadi dibuat mesin gitu kan.